Momen kehangatan begitu terasa ketika tidak ada sekat di antara umat muslim yang tengah berbuka.
Saya kan jadi tetua adat di sini nih.
Dan selama.
Nah, sementara ikan koi ini juga menjadi simbol bahwa kota Solok menjadi salah satu pusat.
Sebagai metode dalam dialektika di panggung debat ya.
Yang umumnya berlokasi, ya karakternya ada yang berlokasi di persarafan yang kambuhnya.
Dalam proses ini butuh ketelitian dan kehatian dalam setiap pengerjaan.
Ini akan kemudian meningkatkan kasus yang terjadi di Surabaya.